Badan Legislasi DPR RI mengundang Majelis Ulama Indonesia dan juga dua ormas keagamaan Islam terbesar di tanah air.
Yakni NU dan juga Muhammadiyah dalam rapat dengar pendapat Kamis siang untuk memberi masukan tentang syarat izin, edar, dan sertifikasi halal.
Jika RUU ini disahkan, maka Majelis Ulama Indonesia hanya bertindak sebagai pengeluar fatwa.
Sedangkan ormas Islam yang terdaftar dapat mengeluarkan sertifikasi halal. Rapat dengar pendapat yang melibatkan dua ormas Islam terbesar dan MUI ini dinilai
Tidak lagi tersentralisir di pusat. Presentasi yang dipaparkan NU dan Muhammadiyah ditangkap sebagai semangat memudahkan UMKM dan partisipasi masyarakat serta semangat pemberdayaan organisasi. Menurut anggota Komisi 6 DPR dari fraksi PKB, Muhammad Toha.
Pengurusan sertifikasi halal di daerah yang melibatkan ormas Islam ini dapat memberikan kemudahan pelaku bisnis UMKM.
Serta dapat memotong waktu tunggu penerbitan sertifikasi halal.
Kita meminta kepada mereka untuk memberikan masukan tentang salah satu syarat izin berusaha.
Itu kan ada tiga, izin berusaha itu sendiri, kemudian izin edar, kemudian ada izin sertifikasi halal.
Nah, ketiganya ini untuk UMKM terutama ini kan harus dipermudah, jangan rumit lagi.
Jadi nanti yang mengeluarkan fatwa tetap MUI, akan tapi yang melaksanakan sertifikasi adalah ormas-ormas Islam.